Usai melakukan sahur on the road, Tri Rismaharini langsung melakukan sidak di sejumlah pasar tradisional.
Dalam sidak itu Risma memantau langsung harga daging sapi yang terus merangkak naik.
Risma merasa lega setelah mengetahui harga daging sapi masih relatif normal.
Melejitnya harga daging sapi di sejumlah pasar tradisional membuat Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini memantau langsung perkembangan harga daging sapi di pasaran.
Dalam interaksi dengan beberapa pedagang, Risma tampak sedikit lega, pasalnya harga daging sapi di pasar Surabaya relatif normal berkisar antara Rp98.000 hingga Rp110.000.
Masih normalnya harga daging sapi di Surabaya, menurut Risma tak lepas dari upaya Pemkot Surabaya yang menyiapkan stok ribuan ekor sapi di wilayah Madura.
Untuk proses penggemukan yang selanjutnya akan didistribusikan kembali ke Surabaya melalui rumah potong hewan.
Jadi mulai 2 tahun yang lalu.
RPH itu saya minta dia kerjasama dengan penduduk, tapi bukan di Surabaya karena jumlahnya besar. Nah, di Madura sana untuk pengemukan.
Jadi nanti begitu naik saya potong. Jadi ini sudah makanya di Surabaya tiap Lebaran nggak ada naik.
Meski banyak orang menilai harga daging sapi Rp110.000 masih terasa mahal, namun sejumlah pembeli mengaku senang dengan kisaran harga yang masih relatif stabil.
Meski demikian, mereka berharap harga daging dapat diturunkan lebih.

Ya bagus sekali kalau 80, jadi kan nggak keberatan, nggak memberatkan masyarakat, warga.
Tapi dengan kondisi yang saat ini gimana Ibu? Berat nggak kira-kira?
Ya agak berat, Mas.
Pemerintah Kota Surabaya terus berupaya untuk menjaga pasokan daging sapi agar kenaikan tidak terus terjadi.
Pemkot tiap hari telah menyuplai 25 ekor sapi ke sejumlah rumah potong hewan untuk memenuhi permintaan daging.